Tayang 23 Februari 2000.
Kenapa emangnya? Nanti sore kan ada jadwal. Ya, sebentar lagi atuh, Din. Sebentar, sabar dulu.
Ustadz, Ustadz, udah diam, jangan sekarang. Nanti aja ngasih taunya. Ustadz, gak usah sekarang. Pak Ustadz, nanti aja ngasih taunya. Pak Ustadz, ada jadwal nanti sore.
Ya, makasih Ustadz atas bantuannya.
Yang panjang atuh.
Mungkin mau ngobrol aja berdua gitu di luar.
Abi gak apa-apa? Abi mau minum?
Kayaknya sih Pak Ustadz Sabar butuh istirahat.
Jadi mendingan saya dan yang lain saya pulang aja ya, Bu Haja ya.
Nanti kalau misalnya saya ada waktu, saya pasti akan besukin Pak Ustadz lagi kok, ya.
Terima kasih, Ustaz.
Oh, jangan atuh Ustadz, udah di sini aja.
Si Abi teh butuh temen ngobrol gitu.
Assalamualaikum.
Warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum.
assalamualaikum wr wb
Assalamualaikum.
assalamualaikum wr wb
Ambo ingin bertanya udah. Apaan?
Kondisi Ustadz sekarang udah.
Itu dia, Kim.
Gue juga belum sempat ketemu.
Supaya Pak Ustadz cepat sembuh.
Cepat pulih ya.
Maksud Ambo, dalam tatanan bahasa.
Kalau lo ikut siapa yang jagain musola, Kim?
Onde mande udah.
Dah ya Allah.
Please deh ah. Iko musola gadang.
Siapa juga yang mau nyolong?
Siapa juga yang mau angkat?
Gak nyangka ya.
Bang Fahri lebih disukai sama jamaah.
Semua infotainment itu ngajak Bang Fahri wawancara.
Sekarang kita doain.
Semoga Fahri itu nggak besar kepala.
Kalau udah populer.
Suka lupa diri.
Kita harus ajak Pak Ustadz pulang.
Ya, sebentar lagi atuh, Din.
Sebentar, sabar dulu.
Udah diam aja.
Jangan sekarang.
Nanti aja ngasih tahu.
pak ustadz ada jadwal nanti sore
Kamu kenapa baru bilang sekarang?
Kenapa nggak dari tadi?
Atau udah gini aja lah.
Ya, ini kalau bisa itu di cancel aja.
Biar saya di sini, saya mau nemenin Ustadz Sabar dulu.
Jamaah pada datang ke lokasi ceramah Pak Ustadz.
Jadi kagak bisa dibatalin.
Jamaahnya udah nunggu dari tadi.
Ya udah tuh, Pak Ustadz.
Kalau jamaahnya datang berbis-bis gitu mah.
Udah datang aja ke sana.
Ya udah kalau gitu Bu Haja, Dinda.
Saya akan besukin Pak Ustadz.
Ya tuh kalau gitu mak, kita anterin dulu Yunani deh.
Umi aja yang antar.
Abi mau minta tolong sama Dinda ya.
Iya, nggak apa-apa, Bu aja.
Maudy, biar saya ke depan sendiri.
Oh, iya dah.
Gue salah denger kali. Kita di sini gak ada yang ngejelekin Ustadz Rehan.
Kita cuma lagi bahas soal tausiah doang, Bo.
Kok pada mungkir itu loh.
Tadi tuh Simbok denger sendiri.
Hei, lagian kok gak pada malu sih?
Jelek-jelekin sama ngomongin Ustadz Rehan majikan sendiri itu loh.
Kalau ngomong tuh jangan ngasal, Mbok.
Kita di sini mana mungkin sih ngejelekin Ustadz.
Kok mungkir terus itu loh?
Simbok bakalan laporin ke Ustadz Rehan.
Kalau menurut saya, Fahri itu ya tentu tidak begitu maksudnya.
Kebetulan aja lah, memang materi ceramahnya itu bagus.
Pas dan cocok mengena dengan kegiatan acara.
Bukan begitu, Din?
Nah, bener tuh, Tat.
Langsung mengena ke jiwa dan raga.
Nah, tapi ntar dulu.
Kalau menurut saya, pembawaan dia itu udah fasih banget.
Cara bicara dia tuh lancar sekali.
Itu pasti dia belajar.
Apa dia belajar sama Ustadz Sabar kali ya?
Sepengetahuan saya sih kayaknya seperti itu, Pak Ustadz.
Karena kalau nggak salah Fahri itu sering ketemu sama Ustadz Sabar.
Punten ini mah.
Baiknya atuh Ustadz lebih banyak untuk memperdalam ilmu.
Jadi Ustadz harus sering-sering baca.
Jadi biar wawasan Ustadz tuh lebih
Oke, cuma sekarang gini.
Kalian berdua dengerin saya.
Saya sih nggak masalah.
Tinggal baca buku doang kok di rumah ya kan.
Tausiah saya nggak perlu pakai earphone. Betul. Kang Sodri siap jadi pengangguran.
Kang Sodri siap jadi pengangguran.
Ya, nggak begitu juga kali.
Kalau ngomongin masalah pengangguran mah.
Kali Didin lebih siap.
Saya sih nggak masalah loh.
Didin siap jadi pengangguran?
Nggak kerja gitu?
Siapa tahu Didin punya inovasi mau jualan keripik.
Kadal gitu atau gimana?
Ih, nggak enak, nggak enak.
Tambal ban gitu.
Nggak mau, capek, eh capek.
Beli anggur waktu ikut tur.
Daripada nganggur, mendingan jadi direktur.
Ya udah, ini mau dilanjutin bahasannya atau ada masukan lagi buat saya?
Cukup ya, nggak ada ya?
Yaudah, berarti kita langsung bisa langsung.
Assalamualaikum Umi Gina.
Uni Dinda, ado apo datang kemari nyari ambo yo?
Enggak, aku lagi ada perlu sama Bang Fahri.
Oh, udah Fahri. Tuh di dalam.
Untuk Uni Dinda, apo yang indak? Tunggu yo. One minute.
Apo indak Uni Dinda sajo yang manggil?
Enggak apa-apa. Lebih baik dipanggilin aja, nggak apa-apa kan ya?
Udah Pak Ari, mohon maaf ganggu. Ada yang mencari.
Ya Allah, badoso ambo ganggu orang lagi baca hadis, nyari pahala.
Tapi apolah dayo, karno ado yang mencari.
Siapa sih yang cari?
Gak ada, Kim.
Oh, mau lah pastinyo.
Tolongin susunin yang rapi di lemari.
Oh, sebentar, ambo tanya dulu yo.
Mau dikawal gak?
Saya tahu Pak Didin ini otomatis.
Ya, belum dibuka.
Itu siapa, Ma?
Itu ibu-ibu majelis taklim, Pak Ustadz, katanya pengen ketemu.
Alah, udahlah, kalau mau ketemu, bilang aja lain kali. Saya lagi capek, ya.
Maaf Ustadz, katanya bukan mau ketemu sama Pak Ustadz Rehan.
Tapi mau ketemu sama Bang Fahri.